Supaya kita bisa ngobrol sambil lihat terminal dari ujung ke ujung.
Supaya kita bisa ngontrol sambil lihat tempat cari makan kita setiap hari. Dulu di sini ada saya, kamu, si Iwan, Dik Dik, Ujang, Jupri. Sekarang tinggal berdua. Bertiga, Kang. Sama siapa? Iwan nggak dihitung. Si Iwan lagi saya tes, beli kue balok di Garut. Kalau dia masih mau nurut sama.
Mau kerja apa mau ketemu Yuyun?
Bukan narik iuran di pasar, Kang.
Udah dikerjain sama si Joni.
Sekarang kamu pesen kopi.
Kemarin kamu nanganin si Ujang nggak berlebihan.
Anak anak terlalu semangat buat olahraga, Kang.
Berantakan dia sekarang.
Katanya masih bisa diberesin lagi.
Tapi butuh waktu lama, Kang.
Dibawa ke sana juga.
Satu paket pengiriman sama si Ujang.
Lain kali kalau olahraga jangan terlalu bersemangat.
Kalau saya suruh main pingpong, jangan ngirim dua kesebelasan sepak bola.
Nanti sore kita ketemu Kang Bahar di markas besar.
Bawa dua anak buah kamu.
Saya memang nggak pesen.
Cari yang orisinil.
Berarti saya harus ke Garut, Kang.
Dari Bandung ke Garut jauh, Kang.
Bisa 2 jam.
Bolak balik jadinya bisa 4 jam.
Kamu jangan ngajarin saya berhitung.
Kamu anggap saya nggak tahu? 2 tambah 2 sama dengan berapa?
Mau saya hajar lagi?
Masa Akang mau kue balok aja si Iwan harus ke Garut?
Saya masih kesel sama dia.
Kenapa kamu ke sini terus?
Nggak boleh ya?
Jangan salah paham.
Saya cuma pengen tahu aja.
Apa gak ganggu usaha kamu?
Ini juga kan lagi usaha.
Saya baru dapat kabar dari keluarganya.
Saeb ditangkap polisi.
Saeb ditangkap polisi.
Ditangkapnya waktu lagi operasi.
Sekarang di mana Saebnya?
Ya di kantor polisi.
Enggak ah, takut nanti saya ditangkap juga.
Ya udah, dibiarin aja.
Kamu gak mau ke sana?
Memangnya kamu aja yang takut ditangkap polisi juga?
Ya udah, gitu aja.
Saya nelponnya kelamaan.
Kenapa kamu takut ditangkap polisi?
Saya nggak boleh tahu ya.
Kamu boleh tahu.
Jadi marah sama aku.
Benci sama aku.
Kalau marah, saya marah karena apa?
Saya nggak pernah benci sama orang.
Ya udah, saya terus terang.
Saya kerja wiraswasta.
Kerja saya sebenarnya.
mungkin tahan lagi
Astagfirullahaladzim.
Dulu waktu kita di terminal banyakan.
Sekarang kita di sini cuma berduaan.
Seperti lagi pacaran.
Kamu.
Kenapa kita ngobrol di sini, Bos?
Supaya kita bisa ngobrol sambil lihat terminal dari ujung ke ujung.
Supaya kita bisa ngontrol sambil lihat tempat cari makan kita setiap hari.
Dulu di sini ada saya, kamu, si Iwan, Dik Dik, Ujang, Jupri.
Sekarang tinggal berdua.
Iwan nggak dihitung.
Beli kue balok di Garut.
Kalau dia masih mau nurut sama saya, patuh sama saya.
Pasti nekat dia kerjain.
Kalau enggak, dia nggak bakal naik ke sini.
Perasaan dia pergi baru sebentar.
Kok udah balik lagi?
Ini kue baloknya, Kang.
Saya kan nyuruh beli kue balok asli buatan.
Garut.
Ini asli Garut, Kang.
Kamu beli di Garut kok bisa cepet bolak balik dari sini ke Garut?
Memangnya kamu Superman?
Saya belinya di Antapani.
Saya nyuruhnya beli kue balok asli buatan orang Garut, bukan Antapani.
Di Antapani ada orang Garut yang jualan kue balok, Kang.
Ini kue balok dari mana?
Beli. Kalau bikin mah nggak mungkin.
Atuh, dah Esi makan gak bisa bikin kue.
Iya, belinya di mana?
Ada yang jualan di depan supermarket.
Kue balok memang cocoknya didorong pakai kopi.
Kita nanti menghadap Kang Bahar. Kita boleh foto-foto sama Kang Bahar? Buat apa?
Kang Bahar itu orang hebat. Saya mau foto sama dia.
Buat ganti DP.